Pur, kamu tahu gimana caranya ngirimin uang ke istri di kampung? Pakai internet m-banking aja, coy.
Pakai ATM aja, Tis. ATM mah kuno, belum modern. Waktu zamannya mobil jadul belum ada AC-nya tuh baru.
Pakai ATM. Mas, kalau emas teh bisa diem gak sih?
Cuy. Bolos dong, cuy. Pur, katanya kamu nggak punya uang, tapi kok beli kompor gas baru? Itu.
Kompornya si Ojak. Kamu kenapa marah? Gue lagi kesel. Jangan kesel atuh, Pur. Ojak kan beli kompornya.
Bekas, enggak baru. Update status lagi. Orang cupunya nambah satu lagi.
Status dirubah, orang cupunya pergi satu, tinggal satu. Huf, WK WK. Secupu-cupunya gue.
Cupuan juga lu kali. Dirubah lagi, dikatain cupu sama orang cupu.
Tat, tadi mak ketemu Bang Patar.
Ngajak ikut arisan.
Terus mak ikut?
Emak juga udah daftarin elu.
Udah mak bayarin juga.
Supaya lo bisa ada tambah tambahan tabungan.
Bang, katanya beli kompor gas.
Kamu yang cupu.
Uangnya belum ada.
Besok aja ya.
Pipih nunggu arisannya dikocok dulu.
Eh, taplak.
Gue lagi buru-buru.
Datang-datang malah encuy-encuyan.
Hei cuy, kasih lipstick dulu.
Saya tidak berani sama nyak bos.
Bos kan tahu sendiri.
Nya bos galaknya sekali.
Terima kasih, Mas Pur.
Oh iya, kalau saya boleh kasih nasihat.
Lama tak jumpa kita.
Apa Bang Patar?
Aku mau ajak kau ikut arisan.
Kalau itu saya harus kasih tahu istri saya dulu.
Tak usah, Pak.
Anggap ini untuk jaga-jaga.
Mengerti maksud aku kan?
2 hari lagi.
Apa tidak sekalian kau ajak Ibu Sofian?
Tadi katanya jangan bilang-bilang.
dua hari kemudian
Jak, jak.
Lu mau pulang ya?
Ada perlu sama mertua lo.
Jangan di depan, belakang aja.
Kagak muatnya ada kompor nih aja udah sempit.
Ya tapi lain kali lu jangan bawa kompor lagi ya.
Tempat duduk gua.
Gua takut sama dua orang.
Yang pertama siapa, Bos?
Karena dia udah ngelahirin dan ngerawat gua.
Bos jatuh cinta.
Pertanyaan saya yang tadi saya cancel, Bos.
Mak jalan dulu ya.
Kompor aja kagak punya.
Ini ada undangan nikahan buat lu.
Siapa yang nikah, Be?
Dapat janda muda dia.
Ntar lu pergi kondangannya.
Bareng sama gue ya.
Gimana caranya ngirimin uang ke istri di kampung?
Pakai internet m-banking aja, coy.
ATM mah kuno, belum modern.
Waktu zamannya mobil jadul belum ada AC-nya tuh baru pakai ATM.
Mas, kalau emas teh bisa diem gak sih?
Ya udah, kalau gitu gua pamit ya.
Iya be, saya juga mau jalan.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Kenapa, Be?
Ntar lo kondangan pakai baju warna apa?
Ya belum tahu be, lihat nanti aja.
Ah, kagak, siapa tahu aja.
Gue bisa pakai baju warna yang sama.
Yang urusan kompor udah selesai.
Sekarang abang pergi dulu.
Nanti pas abang balik, lauk sama nasi udah matang ya.
Mateng gimana? Kan tadi belum belanja.
Oke bos, kalau begitu ku tunggu kabar baik dari kau.
Soalnya sudah kering kerontang kantongku ini.
Peranakanku.
Lampu saya kapnya penyok.